Di hadapan pendukungnya, Ganjar mendeklarasikan dirinya menjadi oposisi.
Tidak akan bergabung dengan pemerintahan Prabowo Gibran.
Mantan Gubernur Jawa Tengah ini menambahkan,
Kontrol dan kritik terhadap pemerintahan mendatang.
Disampaikan melalui jalur parlemen.
Saya tidak akan bergabung di pemerintahan ini.
Saya sangat menghormati pemerintahan ini.
Dan kami akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Sehingga moralitas politiknya ada.
Cara berpolitik yang benar mesti naik kelas.
Dan semua sama-sama terhormat.
Cara mencibir kita yang paling benar adalah di jalur yang pas.
Terkait keputusan Ganjar, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto bilang,
Sikap Ganjar di luar pemerintahan mendatang adalah sikap negarawan.
Menurut Hasto, mengabdi untuk bangsa dan negara.
Termasuk menegakkan supremasi hukum.
Tak harus berada di pemerintahan.
Itu merupakan sikap kenegarawanan.
Bahwa pemilu tidak pernah melunturkan ya.
Dari PDI Perjuangan, P3, Perindo, Hanura, dan Pak Ganjar Prof Mahfud.
Di dalam berdedikasi mengabdi pada bangsa dan negara.
Sementara itu, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Mengapresiasi langkah Ganjar Pranowo yang memilih sikap oposisi.
Menurut Gibran, baik berkoalisi maupun beroposisi.
Sama-sama penting dalam proses pembangunan bangsa dan negara.
Bahkan, putra sulung Presiden Joko
Pihak yang memilih oposisi mengawal dari luar pemerintahannya kelak.
Ya udah, nggak apa-apa ya.
Tetap ya mohon dikawal dari luar lah ya.
Siapa pun itu, masukan-masukan dari dalam, dari luar, dari oposisi.
Tetap kita tampung ya, tidak masalah.
Arahan dari Pak Presiden terpilih.
Semuanya akan coba dirangkul.
Yang namanya dialog, komunikasi.
Tetap kita jaga ya dengan semua partai.
Namun PDIP beri sinyal akan memilih oposisi.
Hal serupa juga disuarakan PKS.
Yang akan memilih beroposisi.
Meski harus menunggu keputusan Dewan Syuro.
Total kursi parpol koalisi Prabowo Gibran di parlemen.
Akhirnya memilih berkoalisi dengan Prabowo Gibran.
Sementara jika PDIP dan PKS akhirnya memilih oposisi,
Maka total kursi di parlemen berjumlah 163 kursi.
Oposisi dalam pemerintahan tetap dibutuhkan.
Agar pengawasan terhadap pemerintah tetap ada.